Pulau terluar wilayah Kabupaten Probolinggo, Jawa Timur. Dari hari ke hari, pulau ini semakin banyak dikunjungi wisatawan. Di masa pandemi COVID-19, kelompok sadar wisata Pulau Gili Ketapang menerapkan protokol kesehatan untuk masuk ke pulau. Pulau berpenduduk sekitar 10.000 jiwa ini menyimpan pesona alam bawah laut yang menjadi tempat favorit bagi pecinta.
Snorkeling, dan penyelam. Selain menikmati pemandangan aneka biota laut,
Pengunjung juga bisa ikut melestarikan alam dengan menanam terumbu karang.
Salah satunya melalui komunitas Marine Coral Dive yang rutin menanam terumbu karang.
Di komunitas ini, setiap pengunjung diwajibkan menanam satu terumbu karang.
Diawali dengan cepat, setiap ada wisatawan nanam satu, satu, satu, nanti kan lama-lama akan banyak.
Konservasi yang sebelah timur udah banyak.
Sekarang yang kita yang di area Pasir Putihnya sudah nggak apa.
Belum ada, jadi kita awali ini.
Seorang pengunjung asal Surabaya mengaku kagum dengan keindahan Pulau Gili Ketapang.
Dia berharap ke depan pulau ini semakin bersih dan nyaman dikunjungi.
Bagus, cuman ini sih kayak kurang karena banyak sampah di lautnya pun sebenarnya indah.
Ikan-ikan banyak, masih lestari, bagus gitu. Cuman banyak sampah-sampah juga di tengah-tengah laut sana.
Pengunjung bisa mencapai pulau dengan merogoh kocek sebesar Rp10.000.
Berangkat dari Pelabuhan Tanjung Tembaga menggunakan kapal penyeberangan tradisional.